Stres. Untuk sedikit menurunkan tensi latihan yang serius,
Yang keras. Nah, saya pun tidak mau ketinggalan mencoba sensasi salah satu permainan outbound ini.
Aduh, tapi ternyata umur tidak bohong.
Di tangan dan juga kaki.
Baru sampai sini saya udah.
ini belum selesai nih kak
Kak? Belum selesai.
Hah? Balik ke
Badan? Ya.
Ampun, nggak ikut pelatihan tapi udah berasa kayak bagian dari Capaska nih.
Apanya yang lurus, Kak?
Senyum sumringah tersungging dari wajah-wajah muda ini.
Dengan semangat mereka menguji nyali dan kerjasama di enam pos yang disediakan fasilitator.
Setiap pos memiliki karakternya masing-masing.
Jadi dari yang high, ada yang high, ada yang middle, dan ada yang low.
Kalau yang high impact kita lebih ke adrenalin.
Keberanian dituntutkan bahwa saya yakin bisa, pasti bisa.
Terus ada yang middle seperti tadi contohnya permainan trust fall itu modelnya middle and fake.
Dia dituntut kerja sama tim.
Juga, adrenalin juga, dan kepercayaan sesama tim untuk menyelesaikan masalah.
Terus kalau low impact itu lebih ke teamwork, kerja sama tim.
Terus di situ dituntut leadershipnya juga harus ada.
Karena kalau mereka tidak kompak untuk menyelesaikan satu pekerjaan, mereka tidak akan bisa.
Salah satu yang menarik perhatian adalah estafet ball ini.
Permainan ini sesungguhnya menguji.
Kerjasama dan kepemimpinan.
Setiap tim harus bekerja sama untuk memastikan bola pingpong ini tidak jatuh ke tanah.
Meski terlihat mudah, sejatinya permainan ini butuh kesabaran ekstra.
Timing bong itu harus satu suara.
Kita satu suara.
Terus mengendalikan emosi.
Karena kalau semuanya bersuara atau semuanya punya pendapat masing-masing.
Game itu tidak akan selesai.
Walaupun 30 menit.
Tapi kalau mereka kompak, mereka satu suara, di situ ada leadernya.
Yang jaraknya 10 meter bisa diselesaikan dalam 10 menit bisa beres.
Atau ini, Flying Fox yang juga menjadi favorit para capaska.
Sensasi meluncur di atas ketinggian ini jelas memacu adrenalin mereka.
Fanny, tadi sebelumnya emang udah pernah nyobain Flying Fox?
Iya, pernah sekali.
Jadi udah nggak takut?
Udah nyobain apa aja dan mana yang paling seru menurut kamu?
Yang ini yang paling seru.
Paling seru kenapa?
Karena tinggi sekali.
Makanya seru kalau diluncurkan ke bawah lagi.
Nah, kalau yang lain-lain kan ada beberapa pos nih kamu nyobain gitu ya.
Apa yang kira-kira kamu penasaran?
Nyoba tuh yang mana?
Yang paling pertama.
Paling pertama apa tuh? Iya, Apa?
Dari tali satu ke tali satu lagi jalan. Ya.
Jadi kakinya dipegang, terus tangannya pegang tali lagi, terus langkah.
Kamu sudah nyoba tadi?
Sudah, tapi gugup.
Dari gugup? Kenapa gugup?
Karena udah lama nggak coba.
Yang paling seru sih kayaknya Flying Fox, tapi belum nyobain.
Ya. Soalnya rame itu dari atas juga.
Senang sama mau fokus refreshing dulu.
Soalnya kan kemarin capek, jadi mau fokus istirahat.
Dulu sama senang-senang sama teman.
Tadi gimana, seru nggak?
Seru banget, Kak.
Sangat menantang adrenalin banget.
Ya deg-degan sih, Kak.
Karena sedikit agak tinggi dia.
Oke, sebelumnya pernah nyobain yang mirip-mirip dengan ini atau lebih?
Siap mirip dengan ini.
Waktu di Banyuwangi.
Waktu di Banyuwangi.
Dan untuk memompa semangat, setiap tim juga harus menciptakan yel-yel unik.
Kreativitas ini menjadi perhatian dan poin yang dinilai oleh pembina.
Menjadi Capaska harus siap untuk dinilai dalam segala aspek.
Outbound tidak hanya sekedar menjadi ajang rekreasi para capaska.
Dominasi ego yang wajib dikikis membuat mereka harus bisa bekerja sama dengan rekan-rekan seperjuangannya yang lain.
Kaitannya dengan outbound ini, kita ingin harapan kita setelah outbound ini mereka lebih merasakan.
Lebih merasakan satu dengan yang lainnya.
Artinya tidak lulu gue yang tadi.
Jadi walaupun aneh dari Gorontalo, walaupun aneh dari Jakarta, walaupun aneh dari Kalimantan, tetap satu.
Yaitu Indonesia Raya Merah Putih yang 17 nanti.
Menyatukan energi pemuda dengan beragam latar belakang tentu tak mudah.
Namun menjadi sebuah keniscayaan.
Perlahan tapi pasti.
Duta daerah ini mulai dekat satu sama lain.
Enak, semangat, terus kayak udah kenal juga sama teman-teman.
Walaupun masih sebagian.
Yang putra-putranya kayak lumayan lah.
Terus kayak ya semangat aja gitu.
Kayak hari Minggu ada outbound, terus besok minggu depannya kayak lanjut lagi latihan full.
Jadi kayak ya semangat.
Kalau sekarang sih sudah mulai menyesuaikan, soalnya kalau baru sehari dua hari itu masih kayak canggung sama temen.
Tapi sekarang sudah mulai akrab.
Sudah mulai bercanda.
Udah mulai ngomong.
Sudah kadang mulai curhat-curhatan juga sama teman sekamar.
Oh gitu, teman kamarnya dari mana?
Dari Jawa Barat.
Mereka tak menampik sudah ada kerinduan mendalam kepada keluarga dan sahabat di kampung halaman.
Meski tak saling berkabar, doa dan dukungan keluarga tentu menjadi sumber energi Capaska untuk bertahan selama masa pelatihan.
Ada makanan yang kamu kangenin?
Lumayan susah, tapi akhirnya.
Bisa.
Karena susah.
Bilang mama papa berdoa terus supaya Fani bisa jadi lebih baik lagi.
Mau kejar apa nanti di pasukan?
Keinginannya baki, tapi ya kalau Tuhan kehendaki.
Udah kangen rumah?
Ya kangen lah, Kak, namanya juga.
Tapi saya berusaha untuk tidak mengingat karena fokus kepada pengibaran dulu.
Nanti kalau udah selesai udah kangen-kangenan gitu aja, Kak. Oke, baik. Kangen pacar? Siap tidak? Oh, punya pacar nggak? Punya. Oh, punya. Salam dong ke pacarnya. Ya buat yang di rumah hati-hati aja ya.
Menariknya, mimpi ini tak perlu melihat.
Paskibraka hanya melihat mereka yang disiplin, bekerja keras, dan beruntung.
Mungkin inilah yang juga dirasakan oleh Muhammad Ikhlasul Imam, remaja berusia 16 tahun.
Masa kecil yang harus ia kejar.
Imam, begitu ia akrab disapa, tak pernah membayangkan bahwa mimpi masa kecilnya kini menjadi kenyataan.
Mustihin, ayah Imam yang juga seorang penjaga sekolah, berperan besar dalam menempa mental putranya agar menjadi pemuda yang tangguh.
Sang ayah sering mengajak Imam untuk ikut bekerja menjaga sekolah.
Ikut bapak kerja.
Gimana waktu diajak kerja sama Bapak?
Ya, biasa-biasa aja.
enggak minder enggak sama sekali
Kebiasaan Mustihin membawa putranya menjaga sekolah kini berbuah manis.
Imam berhasil menyisihkan ratusan remaja lain di NTB dan menjadi kebanggaan sekolahnya.
SMA Negeri 1 Labuhan Haji.
Kesehariannya Bapak latihnya seperti apa nih, Pak?
Saya jarang kasih keluar juga.
Penurut ya.
Kalau dia marah enggak ada suaranya yang apa namanya, Pak.
Bapak, maaf, kerja malamnya di ini untuk menjaga sekolah ya?
Kalau adik ini selalu ikut nggak, Pak?
Ikut ya, Pak.
Itu sejak kapan dia ikut?
Sejak kelas 1 SMP saya bawa.
Ya, paginya saya bawa pulang subuh-subuh. Setelah sholat subuh saya bawa pulang ke rumah.
Berada jauh dari keluarga dan teman-teman tanpa saling berkabar membuat Imam yang bercita-cita masuk akademi militer ini harus mengafirmasi diri sendiri.
Saya menjalani karantina dengan hati yang tulus dan ikhlas. Kalau kita tidak melakukannya dengan hati yang tulus dan ikhlas, maka selalu kepikiran di rumah, orang tua, teman-teman gitu.
Ya, kalau seminggu itu terasa kangen, tapi setelah itu rasanya udah agak hilang.
Menjalani sepekan masa pelatihan yang menguras fisik dan mental, toh membuat Imam tak ciut nyali.
Mandat ini harus ia jalani sepenuh hati.
Sebenarnya saya tidak target sedikit pun, soalnya saya sudah siap dari kampung halaman.
Saat kita makan wajib itu beda, sangat beda kalau di rumah.
Awalnya sih agak ya kaget, soalnya baru pertama kali disuruh makan, dipaksa sampai ya dan harus habis, waktunya juga cukup terbatas.
Kalau latihan fisik enggak.
Terlalu berat menurut saya.
Apa udah biasa juga? Ya.
Udah biasa mungkin.
Kalau yang tidak terbiasa mungkin ada yang kaget, buktinya ada yang sakit.
Capaska putra dari seluruh pelosok negeri tentu berambisi mengisi posisi sentral sebagai pembentang maupun pengibar.
Begitu pula dengan Imam.
Namun ia menyadari butuh perjuangan berkali lipat untuk bisa mengemban tugas berat itu.
Buat orang tua di rumah, doakan Imam supaya Imam dapat di posisi Danpok 8 atau enggak di posisi pembentang bendera pusaka.
Oke, berarti posisi yang Imam incar apa tadi?
Pembentang sama danpok.
Sebenarnya saya tidak minder sama sekali. Soalnya saya mengikuti pesan dari pelatih saya, Pak Yani. Biarpun mereka bodinya bagus-bagus, tapi tunjukkan yang terbaik.
Kisah Imam dan 67 pejuang muda lainnya ini menjadi sebuah refleksi bahwa mimpi adalah milik mereka yang berani mewujudkannya.
Menjalani masa diklat yang panjang, ditambah lagi dengan latihan fisik yang melelahkan membuat asupan makanan Capaska ini harus betul-betul dijaga.
Mulai dari varian makanannya hingga makanan apa saja yang boleh dan tidak boleh dikonsumsi.
Urusan makanan tak boleh main-main.
Asupan gizi bagi para capaska harus ditakar dan diatur seimbang.
Ini yang membuat pihak catering harus pandai-pandai mengolah varian makanan agar tetap nikmat namun memenuhi standar gizi Capaska.
Ya, makanan pedas dan bersantan memang pantang untuk dikonsumsi Capaska.
Hal ini jelas beralasan karena jenis makanan tersebut bisa mempengaruhi kondisi pencernaan mereka.
Selamat pagi Ibu, dengan Bu Jasmadi betul? Saya Mila dari CNN.
Saya pengen tahu sih, Bu.
Ibu Jasmadi ini sudah berapa lama kemudian menghandle catering untuk anak-anak Paskibraka?
Tahun angkatan.
Ke-15 hari ini.
Tahun ini 15. Ya, 15.
ya lima belas tahun
Kalau buah tuh ada harus macem-macem nggak sih, Bu?
Atau cuma satu atau dua atau tiga?
Macam-macam harus ganti dan yang berair.
Seperti salak nih nggak boleh, Mbak.
Ya takut nanti buang airnya susah.
Aktivitas Capaska yang didominasi kegiatan fisik membuat asupan gizi mereka.
Harus memenuhi tiga unsur utama, yakni karbohidrat, protein, dan lemak.
Konsumsi vitamin juga tidak boleh diabaikan.
Biasanya sih kita tetap perbandingannya tuh yang sudah pakem ya.
Kalau karbohidrat itu 30 sampai 40, proteinnya 15 sampai 25.
Jadi dibaginya memang di tiga makanan utama itu dan dua makanan selingan.
Jadi kalau untuk cemilannya itu biasanya mengikuti.
Jadi kalau misalkan di pagi hari karbonya udah berapa kilo.
Kalori, berapa persen, nanti selingannya dimasukkan.
Paling kita cegah supaya jangan terlalu pedas, jangan terlalu asam.
Jangan terlalu berlemak karena kita tahu jenis-jenis makanan ini bisa memicu.
Dispepsia namanya atau mahnya kambuh.
Karena akan terjadi peningkatan asam lambung.
Sementara kita tahu kalau misalkan Capaska ini mengalami peningkatan asam lambung,
Bisa berpengaruh terhadap latihannya.
Kalau untuk vitamin dok, berapa kali sih mereka konsumsi setiap hari?
Kita berikan satu kali sehari.
Di pagi hari setelah makan.
Hitungan kalori harian mereka pun juga harus dihitung.
Mengikuti berat badan rata-rata dan aktivitas fisik mereka.
Kita bandingkan dengan berat badan mereka rata-rata.
Biasanya sih 2000 sampai 2500 kalori yang disediakan.
Dan ini dibagi dengan jadi 5 makanan, 3 makanan utama dan 2 makanan selingan di antaranya.
Tidak hanya varian dan rasa makanan yang harus lolos spesifikasi.
Kondisi dapur penyedia jasa catering juga harus sesuai standar Kemenpora sebagai penanggung jawab.
Aduh, baunya ini sudah seng, enak banget.
Tempat masakku, Mbak. Jelek tapi bersih loh, Mbak. Iya.
Ya, ini juga yang jadi perhatian saya.
Bersih, bersih banget.
Dan memang harus begitu ya, Bu?
Kita dikontrol dari tim dokter, dokter kesehatan, terus dari garnison itu juga ngontrol.
2 hari sekali dikontrol juga.
Tidak ada kata istirahat di dapur.
Setiap saat selama 24 jam, dapur ini harus menyuplai tiga kali makan besar.
Dan berbagai makanan selingan bagi para capaska, pembina, dan pelatih.
Begini skema menu hariannya.
Pagi hari seusai olahraga, Capaska harus mengonsumsi.
Segelas susu hangat dan sebutir telur ayam kampung.
Disusul sarapan pagi, sekitar pukul 10 pagi saat jeda latihan.
Capaska harus kembali mengisi perut dengan ekstra foodie berupa teh manis dan dua jenis snack.
Dilanjut dengan makan siang.
Sore hari mereka juga kembali mengonsumsi makanan selingan dan malamnya mereka menutup dengan makan malam.
Varian menu juga diatur.
Dalam satu kali sesi makan besar, Capaska harus mengonsumsi nasi, sayur yang harus berkuah,
Dan dua jenis lauk serta buah.
Ini ada tempe, dibikin apa tempenya?
Ini mau dibikin orek tempenya.
Nah, ini.
Nah, ini yang tadi disampaikan sama Ibu Jas juga ya.
Ini ada kencur. Eh, bener gak sih? Iya.
Ini kencur. Ini kencur.
Pas untuk dikasih ke lapangan.
Nah, ini jahe kita bikin wedang.
Kalau kencurnya dimakan langsung aja gitu?
Semua anak-anak atau?
Jadi kencurnya untuk pelatih, kalau yang jahe ini?
Juga untuk Semua.
Untuk semua ya. Gadang.
Konsumsi makanan yang beragam dan tidak sedikit membuat Capaska harus menyesuaikan diri.
Apalagi pantang untuk membuang makanan.
Jadi sebanyak apa pun makanan yang dihidangkan di depan mata harus mereka habiskan.
Harus habis tuh sayurnya ya.
Jika ada yang tak sanggup menghabiskan, maka makanan harus dibagi kepada rekan lainnya sampai tak bersisa.
Arif, oh ini duduknya berduaan lagi.
Kalau masalah makanannya enak, pasti enak, Kak.
Cuma itu dikit kebanyakan agak mual juga.
Tapi sejauh ini aman ya?
Siap, tidak ada.
Selama ini menu apa yang paling kamu suka dari hari pertama sampai sekarang?
Masih lumayan agak susah sih ya, kayak.
Kan itu porsinya kayak udah 4 orang pasti disediain.
Terus kayak harus bagi rata gitu kayak sama bagian.
Jadi kayak porsi cowok sama cewek kan agak beda, Kak.
Terus kayak eh.
Kayak pokoknya ya nggak apa-apa lah.
Penting terpenuhi gitu.
Berarti di awal-awal masih ngerasa agak susah untuk makan banyak.
Tapi sekarang gimana? Udah mulai ada perubahan belum?
Selama masa diklat,
Artinya para Capaska harus menahan hasrat menyantap makanan kesukaan mereka.
Hingga nanti selesai bertugas di istana.
Bagi Miko, capaska asal Jawa Timur ini, sambal adalah makanan yang ia rindukan.
Ada sambal.
gak ada sambal kak
Soalnya biar jaga fisik aja kesehatannya.
Kalau makan sambal kan di lambung tuh agak panas juga, perih gitu.
Perbedaan yang dibawa para pemuda harapan bangsa ini adalah sebuah keindahan.
Namun, mengawal Bhinneka Tunggal Ika adalah tugas bersama.
Dari meja makan kita belajar bahwa kebersamaan dan saling berbagi adalah kekuatan untuk melanjutkan perjuangan.